Mana buktinya? Lah coba itu masih ngeles aja. Nih, ada bukti sama saksinya. Nih. Pak Polisi.
Saya teh jangan ditangkep. Mereka yang salah, saya cuma disuruh, Pak.
Nanti dapat informasi lagi mengenai perkembangannya bagaimana. Begitu masalahnya bagaimana. Sabar aja.
Dulu, sabar. Lagian masalah yang Bapak dengar itu hoax, hoax. Tahu hoax nggak sih? Udah deh, Pak De. Anak saya mau
Pulang jangan dihalang-halangin dong. Ah. Iya.
Banyak, Pakde.
Orang kalau banyak begitu.
Saya jadi deg-degan.
Terus bagaimana nih?
Laporan aja ya.
Duduk aja saya.
Lah Pakde mau ke mana?
Mau lapor sama Pak Ustadz.
Rencana kita sudah berhasil.
Mereka sudah tidak bisa berkutik.
Santri yang ada di pesantren Kunanta.
Udah pulang semua.
Rencana yang jenius.
Walaupun kurang mulus.
Kita dapat bonus dong, Bos.
Kalau gitu, Bos.
Kalau semuanya sudah beres.
Kalian bisa karaokean.
Sampai mulut kalian.
Masa.

Sebagian anak-anak santri pada pulang sendirian.
Ada di gebrang. Gerbang.
Gebrang bantar dong.
Ya sudah, Mpok Siti.
Dan semuanya kita harap.
Tidak usah panik.
Positi langsung aja ke dapur sekarang.
Nanti kita akan selesaikan insya Allah.
Saya pamit dulu ya, Dek ya.
Saya juga permisi nih.
Lebih baik sekarang kita ke gerbang.
Sebentar ya, Ustaz.
Angkat telepon dulu.
Kok ada yang telepon sih?
kalau teleponnya mirip ya
Oh, ada apa Pak Alex?
Kagak ada apa-apa, Ustadz.
Cuman kangen aja.
Saya mau kasih tahu.
Yang tinggal di pondok pesantren Kunanta.
Udah kagak betah lagi di sana, Pak Ustadz.
Kalau Ustadz Mukhtar.
Sampaikan ke Ki Amin.
Jual aja tuh pesantren Kunanta.
Jangan lupa sekali lagi ya, Ustadz.
Kalau mau jual pesanan Kunanta.
Hubungin saya secepatnya.
Tadi saya dapat berita.
Para santriwan santriwati yang ada di depan.
Semuanya sudah pada pulang.
Kalau gitu.
Kita susul ke gerbang yuk.
Itu Pak Polisi.
Ada apaan sih, Pak?
Iya, Pak, iya, turun, turun, turun. Iya, mau turun.
Kalian nyerah aja deh.
Saya yang laporin ke polisi.
Kalau kalian ini biang kerak.
Yang bikin kekacauan di pesantren Kunanta.
Eh, Bang Brewok.
jangan bawa satu satunya
Sembarangan nuduh ini, Pak. Ini namanya pencemaran nama baik, Pak. Iya, betul. Oh, mana buktinya?
Coba itu masih ngeles aja. Nih, ada bukti sama saksi.
Nih. Pak Polisi, saya teh jangan ditangkep. Mereka yang salah, saya cuma disuruh, Pak.
Udah pada pulang, Ustadz. Astagfirullahaladzim, Pak Satpam, kenapa nggak ditahan? Saya udah tahan, Ustadz, tapi orang
Tuanya maksa. Ya jadi.
Semua kita perlu bersabar karena ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kita punya
Keyakinan bahwa Allah akan menolong orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya.
Allah beserta orang-orang yang sabar. Prinsip kita adalah la.

jangan bersedih jangan pernah kita berkecil hati
Jangan bersedih, jangan pernah kita berkecil hati.
Sesungguhnya Allah beserta kita. Insya Allah. Iya, Ustadz Mukhtar, sebaiknya kita memberikan mereka waktu untuk berpikir supaya nanti kita bisa memutuskan ke depannya akan bagaimana.
Saya setuju juga dengan Ustazah Bella. Lebih baik sekarang kita masuk ke dalam sambil kita pikirin solusi yang terbaik untuk Kunanta.
Saya juga sependapat dengan Ustazah Abel. Memang harus memberikan waktu untuk berpikir. Saya pun seperti itu, memberikan waktu Ustazah Abel untuk berpikir apakah saya laki-laki yang terbaik atau tidak.
Ini masalah warga, masalah masyarakat, masalah orang tua.
Ya kan sambil menyelam minum teh manis.
Supaya manis-manis aja gitu.
Saya juga heran, Pak Ustadz.
nah ini sih
tadi pak adek ngomong apa sih berisik nih
Alangkah baiknya kita cari para santri di rumahnya masing-masing.
Saya setubruk ya.
Iya, saking buru-burunya diketubruk tuh.
Saya setuju dengan omongannya Pak De tadi, idenya Pak De.
Cuman saya pikir kalau kita berdua nggak akan sanggup.
Sebab santriwan dan santriwati itu jumlahnya banyak, Pak de.
Iya, tapi kita cari bantuan.
Ah, ini dia.
Kebetulan rapat di sini.
Nah, itu ada lagi tuh.
Coba semuanya konsentrasi.
Ustadz Musa mulia dan santun akan berbicara.
Terima kasih Pak De atas waktu dan kesempatannya.
Emang ada apaan, Pak Ustadz?
Menurut kamu mau ngapain?
Pasti Pak Ustadz mau ngasih duit ke kita bertiga kan?
Biasa, Pak De.
Yang kertas dong, Pak Ustadz.
Oh, minta uang kertas.
Merah, merah, merah.
tahu aja lah nggak apa apa
aman ya aman ya
Santriwan dan santriwati di pondok pesantren Kunanta ini kan banyak yang pulang ya.
Jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ini ingin kalian mendatangi rumah teman-teman santriwan.
Kemudian kalian rayu.
Bagaimana caranya supaya mereka itu mau kembali lagi ke pondok pesantren Kunanta?
Oh, IT bagus tuh Pak Ustadz, betul tidak? Betul.